Sementara itu PT KAI Daop 4 Semarang, Jawa Tengah akan menuntut ganti rugi pemilik truk yang dinilai sebagai penyebab insiden tabrakan.
Selain kerugian materi, PT KAI Daop 4 juga mengaku mengalami kerugian imaterial.
Hingga Rabu siang, insiden tabrakan kereta api Brantas dengan truk di Semarang masih memicu keterlambatan jadwal sejumlah perjalanan kereta api.
Meski jalur sudah dilewati, namun belum normal.
Rangkaian kereta api harus memperlambat lajunya sekitar 10 km per jam.
PT KAI Daop 4 sendiri akan menuntut ganti rugi kepada pemilik truk yang dituding menjadi penyebab terjadinya insiden.
PT KAI Daop 4 mengaku mengalami kerugian materi berupa kerusakan lokomotif, jembatan, serta jalur kereta api, serta kerugian imaterial yang tidak terhitung.
PT KAI Daop 4 Semarang juga menjanjikan arus perjalanan kereta dua arah.
Di lokasi tabrakan segera dipulihkan. Penting lagi di sini ada kerugian imaterial, dampak dari keresahan atau mengakibatkan secara psikologis penumpang itu sempat kaget dan mungkin muncul semacam kayak trauma, sehingga kami juga akan melakukan anu apa namanya.